Temuan terbaru anggota Satuan Narkotika Polres Jakarta Barat.
Menggerebek bandar sabu-sabu di Petojo Utara, Jakarta Pusat.
Dan dalam penggerbekan ini polisi menangkap tiga tersangka.
Dan menyita berbagai jenis narkoba.
Di antaranya narkotika jenis baru, pentilon.
Tiga pria ditangkap anggota Satuan Narkotika Polres Jakarta Barat.
Dalam penggerebekan di kawasan Petojo Utara, Jakarta Pusat.
Selasa malam 13 Maret lalu.
Setelah digeledah, polisi menemukan 3 paket narkotika.
Yang diduga sabu-sabu di dalam tas.
Selain itu, polisi juga menemukan 40 butir kapsul pentilon.
Yang merupakan narkotika jenis baru.
Narkoba ini digunakan dengan cara dicampurkan dengan air mineral.
Narkoba jenis ini memiliki efek halusinasi.
Euforia berlebihan, dan insomnia bagi penggunanya.
Polisi kini masih menyelidiki asal narkotika tersebut.
Termasuk bahan dan cara pembuatannya.
Sita lagi barang bukti berupa 40 butir pentilon. Nah, ini merupakan jenis yang baru, ya, pentilon ini. Sebelumnya, Badan Narkotika Nasional telah menemukan
Tiga jenis narkotika baru berbentuk padat itu masuk dan beredar pada Februari.
Hingga kini telah ditemukan 71 jenis narkotika baru di Indonesia.
Dalam bulan Februari sampai dengan Maret kemarin.
Kita ada temukan 3 jenis baru yang beredar di Indonesia.
Dengan demikian, kalau kemarin ada 68 yang sudah kita temukan.
Narkoba jenis baru dengan penambahan 3 ini.
Berarti sekarang sudah ada 71 narkoba jenis baru.
Dan itu semua berbentuk padat.
Artinya dia bukan liquid atau cairan.
Masyarakat diharapkan mewaspadai peredaran narkoba.
Karena jenisnya terus berevolusi menjadi berbagai jenis dan tampilan.
Aparat penegak hukum pun terus mengungkap dan melakukan tindakan preventif.
Agar generasi Indonesia tidak hancur oleh narkoba.
Rizal Tan, Jakarta.
Informasi barusan menjadi bukti kalau Indonesia masih darurat narkoba.
Narkoba jenis baru, ada juga berbagai modus penyelundupan narkoba ke Indonesia.
Juga jadi bukti bahwa Indonesia ini menjadi lahan basah bagi pengedar.
Hal apa saja yang telah dan akan dilakukan BNN untuk menekan angka penyalahgunaan narkoba? Ya.
Di studio After 10 sudah hadir Deputi Pemberantasan Badan Narkotika Nasional
Irjen Pol Arman Depari.
Dan juga Bapak Jeffrey Tambayong selaku Ketua Umum Gerakan Mencegah Daripada Mengobati.
Kita langsung saja yuk berbincang-bincang dengan Pak Arman dan juga Pak Jeffrey.
Selamat pagi, selamat datang.
Nah, ini kalau kita melihat dari informasi tadi ada sekitar dalam waktu singkat lah istilahnya.
Jenis narkoba baru itu sebenarnya apa saja faktornya, mungkin ke Pak Arman terlebih dahulu?
Ya, memang baru minggu yang lalu kita temukan tiga yang baru.
Selama ini ada 68 jenis yang disebut dengan narkotika jenis baru atau NPS.
Nah, yang terakhir kita temukan ini memang ada tiga jenis dan itu semua berbentuk padat.
Nah, di Indonesia sendiri sudah ditemukan.

Menjadi bagian dari undang-undang narkotik.
Nah, kalau itu sudah bisa kita lakukan penindakan.
Apabila ditemukan di masyarakat.
Lalu 6 lagi?
Nah, itu yang belum.
Nah, ini sedang dalam proses.
Itu dia yang menjadi salah satu.
Kalau kita lihat secara keseluruhan, China itu sudah mengklaim bahwa mereka menemukan di negaranya kurang lebih 800 jenis yang baru.
Sebagian seperti yang ditemukan di Indonesia.
Kemudian PBB sendiri dalam hal ini UNODC itu juga sudah mengumumkan mereka sudah menemukan di seluruh dunia 739 jenis.
Nah, jadi kalau kita ini sekarang 71, maka kemungkinan besar itu akan bertambah.
ya tentu kita mengharapkan
Tergantung bagaimana kita ini.
Iya, tentu ya.
Jangan sampai seperti itu.
Salah satu jenis narkoba baru kan kita tahu bersama di daerah Jakarta.
Tadi kita juga sudah informasikan.
Kita langsung saja nih melihat lebih detail lagi, Pak.
Ada rekan kami di Polres Jakarta Barat.
Ada informasi terkini pasca penggerebekan Satuan Narkotika Polres Jakarta Barat beberapa waktu lalu.
Berbagai jenis narkoba disita.
Di antaranya narkoba jenis baru pentilon.
Sudah ada rekan kami Mumtazah Catra Diningrat di sana.
Selamat pagi, Taza.
Hal apa yang berhasil diungkap kepolisian atas temuan ini?
Silahkan Taza dengan laporan Anda.
selamat pagi taza

Dan sudah bersama saya saat ini adalah kepalanya langsung.
yang ini bapak akbp suhermanto

yang ini bapak akbp suhermanto
Membahas lebih lanjut bagaimana satuan ini kemudian berhasil mengungkap.
Temuan adanya sebuah jenis ataupun senyawa kimia yang kemudian diketahui sebagai pentilon.
Kemudian dijadikan sebagai barang narkoba begitu yang diedarkan kepada masyarakat. Selamat.
Pagi, Pak Suhermanto. Selamat pagi, Mbak Tasa. Ya, Bapak mungkin bisa ditunjukkan sedikit nih pada depan kita.
Ini ada beberapa butir apa nih Pak sebenarnya? Ini adalah kapsul yang mana dalam
Kapsul ini kandungannya narkotika jenis pentilon, sebagaimana telah diatur dalam Permenkes nomor
Tahun 2017, dan ini kita tangkap dari jaringan Y yang kemarin kita ungkap 4 orang tersangka.
Dengan barang bukti 40 kapsul pentilon dan 3 ons sabu. Jadi apakah memang kemarin pada saat
Penggerebekan tersebut memang sudah mendapatkan informasi bahwa keempat tersangka ini mengedarkan
Pentilon. Jadi kita berapa
Informasi bahwa ada jaringan narkotika yang mengedarkan narkoba jenis baru, terus kita dalami.
Informasinya kita lakukan pengintaian, pembuntutan, kita tangkap di daerah Jakarta Pusat, langsung kita.
Kembangkan ke kediaman yang mana barang tersebut disimpan oleh istrinya. Jadi sudah berarti sebelumnya.
Sudah mengetahui bahwa memang para tersangka ini mengedarkan pentilon ya Pak ya? Untuk jenis
Pentilonnya kita belum bisa pastikan karena kan pada saat itu belum kita.
Lab. Tapi kita udah dapat informasi bahwa ada narkotika jenis baru yang.
Mereka edarkan. Berarti bisa dikatakan bahwa ini pertama kalinya saat narkoba ini menemukan pada
Saat penggerebekan dan pada saat investigasi ini ada peredaran pentilon ya Pak ya? Ya, memang kita baru
Pertama melakukan pengungkapan untuk jenis narkoba pentilon, karena memang pentilon ini baru masuk dalam
Undang-Undang Narkotika tahun 2017 berdasarkan Permenkes nomor 58. Menurut informasi dari para tersangka nih,
Sejauh ini nih Pak, mereka sudah berapa lama menjual pentilon dan berapa banyak yang telah mereka jual?
Khusus pentilon mereka baru dua kali ya. Yang pertama kemarin dapat 350, terus dia dijual 300 butir.
Terus ini sisanya 310 yang mereka udah laku, terus ini sisanya.
Namun untuk jaringan narkoba ini, narkotika ini mereka sudah jalan selama 2 tahun.
Antara suami dan istri mereka bekerja sebagai jaringan narkotika udah 2 tahun.
Nah, kedua tersangka ini yang suami istri ini kan adalah kurir, bisa dikatakan seperti itu ya Pak, untuk penjualan pentilon.
Nah, sedangkan untuk siapa sebenarnya yang memiliki pentilon ini, yang mensuplai pentilon ini kepada pasangan suami istri ini?
Untuk pengendali dari pasangan suami istri ini inisial atas nama AJ, berdasarkan pengakuan dari tersangka bahwa mereka dulu tetangga.
Terus AJ tertangkap narkotika, perkara narkotika dan saat ini ada di lapas.
Informasinya dari lapas berdasarkan keterangan tersangka yang kita amankan.
Dan kemarin kita sudah koordinasi dengan pihak lapas di kelas 1 Tangerang, kita masih dalamin identitas yang disampaikan oleh tersangka yang kita amankan.
Namun sampai sekarang belum ketemu data tersebut di Lapas Tangerang.
Berarti yang dikatakan sebagai AJ yang merupakan terpidana narkoba juga Pak ya, yang berada di Lapas Tangerang sampai saat ini belum diketahui keberadaannya ya Pak ya.
Berarti dia belum ditemukan di lapas berarti gitu ya Pak?
Kesulitan kita, tersangka ini mengenal AJ ini inisial ya, nama samaran, terus nama pasar di dunia transaksi narkoba, dia tidak tahu nama aslinya.
Makanya kita masih lakukan koordinasi dengan pihak Lapas Tangerang untuk mencari nama asli si pengendali yang mengendalikan pentilon ini.
Oke, tapi sejauh ini berarti AJ mengendalikan ini seperti apa nih Pak? Apakah mereka bertemu secara langsung atau mungkin tersangka ini mereka mendapatkan dari tempat yang sudah ditentukan?
Untuk pola transaksinya mereka mengendalikan menggunakan handphone.
Handphone, terus AJ memerintahkan kedua tersangka ini mengambil barang, terus setelah itu dibawa ke rumah, mereka bagi-bagi, setelah itu akan ada transaksi berikutnya akan dikasihkan ke siapa, nanti ada perintah dari AJ.
Apakah sudah ada informasi nih Pak sejauh ini pengguna pentilon yang diketahui Pak?
Kalau dari karakteristik bentuknya ini.
Pentilon ini kan sama dengan ekstasi, hampir sama dengan ekstasi, dan efeknya juga hampir sama, halusinasi, terus insomnia, terus stimulan juga. Ini efeknya hampir sama dengan ekstasi.
Dan cara penggunaannya memang berbeda. Kalau ekstasi kan dia langsung diminum. Kalau pentilon ini harus dibuka dulu, dimasukkan dalam Terus dimasukkan dalam cairan, bisa dengan air putih, soft drink, ataupun larutan-larutan lainnya. Jadi dari kapsulnya ya Pak ya?
Itu yang kemudian.
Bisa dikatakan membuat banyak orang tertarik untuk menggunakan jenis-jenis seperti ini? Atau apakah ada jenis narkotika lain yang seperti ini, Pak, cara pemakaiannya?
Untuk saat ini berdasarkan penyelidikan kami di lapangan, untuk pentilon ini masih jarang sekali ya, dan kita baru pertama kali menemukan jenis ini.
Kalau menurut dugaan dari kepolisian sendiri, apakah pentilon ini dibuat di Indonesia atau dari luar Indonesia, Pak?
Kalau untuk sejauh itu kita masih perlu pendalaman ya, karena kan untuk AJ-nya.
Kita belum dapat keterangan karena yang bersangkutan belum kita tangkap ya. Nanti setelah kita tangkap mungkin bisa kita dalamin keterangan lebih lanjut, barang ini dapat dari mana, dibuat di Indonesia atau impor dari luar.
Terima kasih banyak Pak Suhermanto untuk informasinya. Dan tadi sudah terdengar teman-teman seperti apa sebenarnya kesulitan dari pihak kepolisian untuk mengungkap siapa kemudian dibalik pengedaran narkotika, apalagi narkotika-narkotika jenis baru seperti ini, karena banyak sekali memang.
Indonesia. Ini yang kemudian perlu diketahui lebih lanjut dan perlu penyelidikan lebih lanjut untuk diketahui sejauh mana sebenarnya penyebaran pentilon.
Baik, terima kasih Mumtazah.
Untuk laporan Anda langsung dari Polres Jakarta.
Barat ini juga membuat kita.
Semakin harusnya terbuka begitu ya.
Pak Arman dan juga Pak Jeffrey soal.
Kembali lagi masuk ke Indonesia. Nah, kalau kita
Sindikat internasional yang mungkin saja membawa.
Barang haram ini, Pak Arman.
Apakah BNN mengetahui betul negara-negara
Mana saja yang memang mungkin.
Memasok barang-barang tersebut?
Yang sudah kita temukan.
Kalau kita lihat jenisnya.
Disebut dengan THC.
Kalau dibandingkan dengan.
Yang aslinya karena ini.
Pada umumnya adalah sintetik.
Oh ya, lebih berbahaya itu berarti.
Kemudian jenis yang sekarang ditemukan ini.
Beberapa tahun yang lalu sudah pernah.
Waktu itu memang.
Belum masuk ke dalam undang undang.
Kita. Nah, paling
Banyak jenis ini.
Ditemukan di daerah.
Eropa Timur dan Eropa Utara.
Nah, termasuk juga.
Yang kita sebut dengan.
Itu juga jenis yang ini.
Jadi sudah pasti jenis narkoba baru.
Itu datangnya memang sindikat internasional ya Pak ya?
Ke Indonesia kecuali ganja.
Dari luar negeri.
Oleh karena itu.
Kalau disebut tadi bahwa ini memang.
Saya bisa pastikan itu memang benar.
Karena kita lihat dari.
Sumbernya sendiri yang berasal.
Dari luar negeri, kemudian.
Orang-orang yang terlibat.
Di dalam sindikat itu juga.
Berbagai bangsa. Nah, dari dua
Faktor ini saja bisa.
Kita simpulkan bahwa.
Memang sindikat ini.
Bekerja secara internasional.
Ngeri betul ya.
Seperti melihat itu. Dan kalau kita melihat
Gayanya atau sistem.

Apalagi tadi pentilon juga dinyatakan bahwa memang berbentuk serbuk.
Tapi kemudian bisa dimasukkan ke dalam air minum.
Pasti ada banyak modus penyelundupan. Nah,
Mungkin kita juga harus tanya dengan Pak Jeffrey ya.
Sebagai Ketua Umum Gerakan Mencegah Daripada Mengobati.
Seberapa jauh masyarakat mengetahui ada ya narkoba?
Mungkin penyalahgunaan obat-obat terlarang yang mereka pikir.
Ini tidak masuk ke dalam ranah narkoba, narkotika dalam undang-undang. Ya.
Kalau menurut saya secara garis besar.
Masyarakat tahu narkoba itu berbahaya.
Tapi mereka hanya tahu di kulit, tapi nggak secara dalam.
Dan mereka kadang-kadang karena nggak tahu secara dalam itulah.
Akhirnya membuat mereka kadang-kadang tanpa sadar udah pakai narkoba.
Nggak sadar bahwa mereka itu pakai narkoba.
Iya, nggak sadar kalau itu narkoba ternyata.
Makanya untuk meningkatkan stamina.
Untuk detox supaya bisa kurus.
Tetap bisa beraktivitas tanpa makan.
Mereka nggak sadar yang mereka
Minum itu sebenarnya narkoba.
Sadar-sadar pas sudah ketangkap, tes urin positif.
Mereka, oh ini baru narkoba, kami nggak tahu.
Makanya penting untuk pengguna ini atau demand ini kan.
Selain dari Pak Armanda Pari tadi.
Deputi Berantas untuk pemberantasan.
Perlu sekali giat itu untuk melakukan penyuluhan P4GN itu.
Untuk seluruh masyarakat tahu secara dalam.
Jenis-jenis narkoba yang terbaru.
Dan efek-efek dampak-dampaknya itu.
Sehingga.
Mereka akan hati-hati, minum dari teman pun akan hati-hati.
Bergaul pun akan hati-hati.
Karena mereka sering kali banyak yang kami temukan.
Hampir 10 tahun kami di.
Dulu gerakan mencegah dan mengobati.
Sekarang namanya Garda Mencegah dan Mengobati.
Kalau dulu kami 5 tahun fokus penyuluhan.
Sekarang tetap fokus penyuluhan.
Tapi sekarang dengan sebagai wadah IPWL.
Institusi penerima wajib rawat rehabilitasi.
Sesuai dengan Undang-Undang 54 tahun nomor 35 tahun 2009.
Yaitu setiap pecandu narkotika.
Wajib direhabilitasi sosial dan medis.
Maka kami sebagai swasta yang bergerak hampir 5 tahun ini.
Bersama Kementerian Sosial.
Di bawah penguatan dengan BNN untuk mengadakan rehabilitasi pecandu.
Jadi pecandu narkoba ini harus direhabilitasi.
Tapi yang belum kena narkoba ini harus diberikan edukasi yang sangat jelas.
Jangan hanya sekedar say no to drug atau begitu.
Jadi harus secara jelas.
Mereka nggak main-main dengan ini.
Karena kalau udah kena dengan narkoba.
Kan tidak ada kata sembuh.
Yang hanya bisa dipulihkan.
Tingkat relapse masih bisa terus ada.
Mentoring dan fathering untuk anak-anak pecandu narkoba ini.
Dengan beberapa program terapi-terapi yang kita lakukan.
Jadi jangkauannya sejauh ini 27 provinsi itu ya?
Yang kami cabang ada 27 provinsi.
Harapan kami sih tahun ini.
Ya, mudah-mudahan 34 provinsi kami bisa ada cabang-cabang.
Untuk membangun kerjasama semua lembaga.
Aware masyarakat, kami mau membangun apa?
Semangat untuk sama-sama perang terhadap narkoba.
Segala macam apa pun kegiatan yang kami lakukan.
Termasuk tanggal 18 ini nanti ada satu obor perdamaian.
Dari Danau Tondano ke Danau Toba.
Kita mau bikin semangat perang terhadap narkoba.
Perang terhadap narkoba di kurang lebih hampir 30 kota.
Kami akan bergerak ini untuk perang terhadap narkoba.
Sebenarnya tujuan kami ini membangun aware sebenarnya. Ya.
Supaya kita perang terhadap bandar-bandar narkoba.
Hukum mati bandar narkoba.
karena jangan terlalu banyak bicara tentang narkoba
Bicara tentang hak asasi manusia lah.
Pernah berpikir nggak yang 15.000 sampai 20.000 orang?
Per tahun mati keluarga karena narkoba.
Jangan cuma bandar ditembak mati.
Kita ribut-ribut hak asasi manusia.
Sementara anak-anak bangsa kita yang mati.
Lebih banyak mereka yang mati karena terpapar narkoba itu tadi ya.
Pak Jeffrey dan Pak Arman menarik.
Pasti kita masih akan berbincang soal ini.
Modus penyelundupannya makin beragam.
Dimasukkan dalam berbagai macam bentuk.
Hingga akhirnya ya mengelabuhi dari pihak-pihak tertentu.
Nanti kita akan masih berbincang soal ini.
Masyarakat pasti harus satu suara ya.
Jika narkoba itu musuh bersama.
After 10 akan melanjutkan perbincangan usai jeda.
Jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami.
Ya, bahaya sekali.
Karena pasti merusak masa depan anak-anak ya.
Anak-anak itu karena itu narkoba itu biasanya dia nyerang otak.
Saya juga di zaman saya dulu itu.
banyak yang narkoba
Teman-teman saya yang mau konsumsi.
Dan rata-rata mereka sekarang udah pada meninggal.
Anda masih bersama kami di After 10.
Narkoba sudah masuk ke berbagai lini masyarakat.
Polisi menangkap seorang residivis.
Yang mengedarkan narkoba ke pesantren di Jember, Jawa Timur.
Kepolisian Resort Jember, Jawa Timur menangkap Andre Kiranata.
Seorang residivis kasus narkoba yang belum lama keluar dari penjara.
Warga Desa Pace, Kecamatan Silo, Jember ini dituduh mengedarkan obat keras.
Di lingkungan pondok pesantren.
Dengan sasaran para santri yang masih berusia belasan tahun.
Kasus ini terbongkar setelah sejumlah santri di pesantren Bahrul Ulum.
Desa Karangharjo mabuk obat keras.
Kemudian yang bersangkutan juga menerangkan.
Bahwa pernah ada santri yang membeli di tempat yang bersangkutan.
Santrinya pun sudah kami interogasi dan menyatakan bahwa betul membeli dari Andre.
Tersangka menjual obat keras kepada para santri.
Saat mereka keluar dari pondok untuk berbelanja keperluan sehari-hari.
Di pondok saya, santri sebetulnya diizinkan untuk keluar untuk kebutuhan mereka sehari-hari.
Karena sebelumnya tidak pernah terjadi hal semacam ini.
Nah, ketika terjadi semacam ini.
Baru saya melarang santri untuk tidak keluar seenaknya.
Dan hanya untuk kebutuhan-kebutuhan yang ditemani oleh orang tuanya mereka bisa keluar pondok.
Tersangka menjual obat keras dalam bungkus paket kecil berisi 10 butir.
Yang dijual seharga Rp20.000 perbungkus.
Nur Hadi Wicaksono, Jember.
Wah, terlanjur menjamur ya.
Bahkan ini yang sekarang sedang heboh nih Bapak-bapak dan juga Anissa.
Kemudian ternyata dia yang mengetahui dan juga mengendalikan peredaran sabu di Indonesia.
Itu berarti memang.
Bukan udah nggak bisa ngeliat umur lagi ya, ini tergantung dari mana dan dengan siapa mereka bergaul begitu ya, Pak Jeffrey?
Dan kalau misalnya kita melihat juga memang.
Peredarannya sudah sampai ke pesantren.
Ini berarti juga harus ada evolusi lagi dari gerakan-gerakan mencegahnya.
Apa saja ini tantangan-tantangannya di masa sekarang?
Pak Jeffrey, apakah ada yang jadinya berbeda gitu?
Penyuluhan-penyuluhannya ternyata sudah sampai ke pesantren.
Bahkan dijual hanya Rp20.000.
pendekatan yang mungkin jadi ya
Tahun lalu dapat Muri.
Mengadakan acara di 8.000 santriawan santriawati di Madura.
Kami di situ memberikan acara karena di situ ditemukan beberapa kasus.
Mereka kaget kok anak-anaknya pemakai narkoba.
Nah, jadi seperti itu.
Jadi kami bikin deklarasi santriwan santriwati.
Anti narkoba terbesar di dunia.
Lalu dari situ pas acara Lebaran di bulan puasa itu.
Para kiai-kiainya mengadakan bukan lagi pendalaman agama, bukan tidak penting.
Tapi mereka tuh sebelum buka puasa.
Mereka melakukan penyuluhan bahaya narkoba ke daerah-daerah.
Jadi itu yang kami harapkan, kami sebarkan melalui media sosial dan segala macam.
Kami berharap semua tokoh-tokoh agama.
Baik di pesantren, gereja, wihara atau bagaimanapun, peran serta tokoh-tokoh agama ini ternyata penting. Karena sekarang udah bukan hanya
Di pesantren, di gereja juga bisa masuk, di biara juga bisa masuk.
Dan ini harus ada perang bersama.
Kita harus dukung BNN, kita harus dukung pemerintah.
Dengan ketika Pak Presiden mengatakan Indonesia darurat narkoba.
Ini kan dari Pak Arman dan tim kan berkata.
Fight against drug, perang terhadap narkoba.
Jadi jangan hanya biarkan Pak Arman dan tim sendiri.
kita seluruh masyarakat harus perang
tentu fungsinya dengan masing masing
ada yang bagian penangkapan
ada yang bagian penangkapan
ada yang bagian penangkapan
ada yang bagian penangkapan
ada yang bagian penangkapan
ada yang bagian penangkapan
ada yang bagian penangkapan
Ada yang bagian pencegahan dengan mengadakan penyuluhan.
Memang menurut saya harus secara masif.
Bukan hanya seremonial seremonial.
Kami punya filosofi tiada hari tanpa penyuluhan.
Kami punya anak-anak rehabilitasi di
Kami punya panti rehabilitasi GMDM.
Memang nggak sampai 100 orang.
Tapi rawat jalan kami ada hampir 5.000 orang.
Wow, jadi tiada hari lah ya tanpa.
Pak Arman.
Tiada hari tanpa memberantas juga ini.
Nah, ini saya nggak kebayang berapa macam.
Berapa banyak listing yang harus dilakukan oleh Deputi Pemberantasan BNN?
Memang kalau kita lihat ini kita kaget.
Bukan hanya jenis-jenis baru yang sedemikian banyak masuk ke Indonesia.
Ternyata di sekitar kita pun sudah banyak.
Seluruh kalangan bisa terkena penyalahgunaan narkoba.
Tadi kita lihat ada dari pesantren, para santri.
Nah, ini memang harus kita sikapi.
Tidak hanya dari segi pemberantasan.
Ya, pemberantasan itu biasanya kita tujukan hanya untuk memutuskan supply.
Tetapi sebenarnya yang lebih penting itu bagaimana kita mengurangi permintaan atau demand.
Nah, inilah yang menjadi target kita saat ini.
Bagaimana kita harus mengurangi pasokan.
Mengurangi supply dengan pemberantasan dilakukan.
Kemudian bagaimana kita juga menekan permintaan dari masyarakat.
Sebab kalau permintaan tetap ada.
Masyarakat tetap mencari.
Maka sindikat ini akan tetap dengan senang hati.
Untuk memasuk ke kita, mensuplai ke kita.
Dan ini juga terbukti dengan harga yang dijual di Indonesia katanya memang lebih mahal, itu benar ya?
Nah, itulah salah satu penyebabnya.
Perbedaan harga yang sangat tinggi dan menggiurkan.
Dilihat dari modal produksi dari bahan-bahan narkoba itu dibandingkan dengan keuntungan yang didapat.
Itu memang sangat menggiurkan.
Nah, di samping itu juga.
Karena mereka ini menganggap penyalahgunaan narkoba itu bukan kejahatan.
Tapi mereka menganggap ini adalah bisnis.
Ini bagian dari pekerjaan.
Ya, bagaimana menghasilkan uang.
Mereka tidak peduli ada yang mati, ada yang sakit, yang penting bisnis mereka berjalan.
Dan mereka menerima uang.
Nah, itulah salah satu yang saya sebut tadi.
Maka pasarnya ini yang harus kita tutup.
Selama pasarnya itu masih ada di Indonesia.
Dengan jumlah penduduk yang sangat besar ini.
Ya tidak harus ya, tapi potensial dalam pengguna narkoba ini.
Nah, oleh karena itu.
Kalau ada permintaan dari sini.
Pasti mereka akan supply.
Dan pada kenyataannya.
Narkoba yang masuk ke Indonesia dari luar negeri.
Berapapun terserap oleh pasar kita.
Artinya kalau hari ini dikirim 5 kilo.
Habis di pasar.
Juga habis di pasar.
Mungkin bulan depan ada 1 ton juga.
Habis di pasar.
Tidak pernah setelah diimpor.
maka dia akan mengendap lama
Kemudian diekspor lagi keluar, tidak ada reekspor.
Itu menandakan bahwa di Indonesia memang penggunanya sangat besar.
Nah, maka kita akan mulai dari mana nih, Pak?
Melihat begitu kompleksnya, belum lagi nanti ada masyarakat.
Ya, kami sering memberitakan juga mereka.
Mau tidak mau menjadi kurir.
Hanya karena masalah ekonomi.
Itu kan berarti kompleks lagi itu, Pak.
Ya, oleh karena itu tadi saya sampaikan.
Yang sangat penting kita lakukan ini.
Sebenarnya adalah pencegahannya.
Nah, pencegahan ini kalau kita bisa jalankan.
Maka mereka tidak akan ada pasar lagi.
Nah, siapa pun pedagang apa pun dia.
Sebagus apa pun barangnya.
Kalau tidak ada yang beli.
Dengan sendirinya mereka akan putus.
Mereka akan berhenti.
Tetapi walaupun keuntungannya kecil.
Kalau dalam jumlah banyak ada terus.
Ya, mereka akan selalu.
Nah, oleh karena itu kalau di BNN sendiri.
Melakukan kegiatan pemusnahan dan pengungkapan kasus-kasus narkoba ini.
Tidak hanya pada berhenti di dalam penangkapan dan penyitaannya.
Penggusuran lah juga termasuk ya Pak ya.
Kita diwajibkan untuk membuka dan juga memutus.
Mengungkap semua jaringannya.
Nah, dengan apa?
Nah, salah satunya melakukan penyelidikan dan penyidikan terhadap tindak pidana pencucian uang.
Nah, dengan melakukan penyidikan ini.
Diharapkan bukan hanya kalangan kalangan bawah.
Yang kita tangkap kemudian dihukum.
Tetapi juga kita berupaya untuk menemukan siapa ini.
Tokoh-tokohnya. Siapa ini mastermind-nya.
Dan siapa yang ikut menikmati hasil dari kejahatan itu?
Itu harus semua dilakukan penindakan.
Sehingga dengan demikian kita harapkan.
Sindikat itu mati.
Karena seperti yang saya bilang tadi bahwa.
Finansialnya itulah yang menjadi darah mereka sebenarnya.
Kalau kita hentikan itu.
Kita harapkan mereka tidak mampu beroperasi lagi.
Artinya kalau istilah kita selama ini.
Kita berupaya untuk memiskinkan mereka.
Supaya operasi mereka tidak bisa berjalan lagi.
Sebab kalau mereka masih punya aset.
Dukungan anggaran keuangan besar.
Maka mereka juga akan sangat mudah untuk mempengaruhi.
Dalam tanda kutip petugas-petugas.
Berbicara mengenai permintaan yang juga memang masih tinggi begitu.
Kalau di Indonesia sendiri?
Apakah memang bukan hanya kalangan mana saja yang bisa terpengaruh begitu,
Namun apakah ada kota-kota tertentu
Misalnya kota metropolitan kah atau kota bagaimana?
Yang punya demand cukup tinggi, karakteristik seperti apa biasanya?
Dari survei kita yang terakhir 2000.
Di sana kita ranking.
Per provinsi kita melihat berapa jumlah penduduk.
Yang terkena atau menjadi pengguna narkoba.
Di setiap provinsi.
Itu yang kita sebut biasanya prevalensi.
Artinya persentasi jumlah penduduk.
Yang ada dibandingkan dengan pengguna narkoba.
Nah, dari hasil survei kita itu.
DKI memang masih yang tertinggi.
Kemudian yang kedua itu Kalimantan.
Kalimantan Timur khususnya.
Nah, yang ketiga Sumatera Utara.
Itu memang karena itu adalah daerah-daerah yang mungkin saja dimasuki pelabuhannya atau?
Seperti apa, Pak?
Kenapa daerah-daerah itu yang ya?
Kita tahu kalau ibu kota Jakarta, ibu kota negara.
Tapi kalau Sumatera Utara, Kalimantan.
Apa yang membuat daerah tersebut menjadi salah satu yang
Salah satu kalau kita lihat Sumatera Utara dan Kalimantan.
Ini memang masih menjadi pintu masuk yang paling besar dan paling banyak.
Dari luar negeri, terutama penyelundupan-penyelundupan narkoba.
Yang.
Berasal dari luar negeri melalui jalur laut.
Nah, untuk Sumatera Utara.
Itu kita memang sudah mengidentifikasi bahwa.
Mulai dari Aceh sampai ke Lampung sebenarnya.
Itu banyak sekali jalur-jalur ilegal.
Atau biasa kita sebut pelabuhan-pelabuhan tikus.
Yang bisa digunakan untuk membawa narkoba.
Dari luar negeri, baik dalam jumlah besar maupun jumlah kecil.
Kemudian kalau kita lihat dari segi jaraknya.
Katakanlah sekarang ini yang menjadi daerah transit narkoba di Indonesia.
Itu adalah Malaysia.
Malaysia yang paling banyak yang kemudian mengirim ke daerah kita.
Dilalahnya itu yang paling dekat juga dengan negara kita.
Jarak yang dekat ini.
Kemudian perairan dan pantai yang terbuka.
Yang tidak cukup pengawasannya.
Kemudian di sana ada penduduk yang siap untuk membantu sindikat ini.
Baik dalam transportasinya.
Nah, ini akan sangat potensial.
Ini akan sangat berpengaruh kepada pasokan dan pengguna narkoba.
Baik itu di Sumatera Utara.
Sama kondisinya geografisnya dengan Kalimantan.
Tentu butuh tangan yang lebih panjang lagi ya Pak ya.
Tangan lebih banyak lagi.
Salah satunya juga bekerja sama dengan tim dari GMDM sendiri ya.
Untuk masalah itu.
Nanti kita akan bahas lebih lanjut lagi, Pak.
Utamanya soal apa sebetulnya prioritas yang harus diutamakan.
Diberi penyuluhan terhadap masyarakat.
Dan juga tadi.
Kalau BNN punya pemetaan tersendiri soal pemberantasan.
Nah, bagaimana dengan soal penyuluhan ini?
Apakah ada daerah-daerah prioritas juga soal itu?
Pemerintah memang telah membangun 7 tempat rehabilitasi narkoba.
Berbasis pondok pesantren.
Salah satunya adalah di Malang, Jawa Timur.
Betul, dan di tempat ini.
Para pengguna narkoba.
Tak hanya direhabilitasi secara fisik.
Tapi juga secara spiritual.
Cara ini diharapkan mengurangi potensi pengguna kembali tergoda narkoba.
Saat kembali ke masyarakat.
Pondok Pesantren Bahrul Makfiroh.
Merupakan salah satu tempat rehabilitasi pengguna narkoba.
Berbasis pondok pesantren di Indonesia.
Bekerja sama dengan Kementerian Sosial.
Pesantren di Malang, Jawa Timur ini menerima 200 peserta rehabilitasi setiap 6 bulan.
Pondok pesantren ini menyediakan lahan seluas 1 hektare.
Khusus untuk tempat rehabilitasi narkoba.
Tempat ini memiliki program rehabilitasi yang terstruktur.
Dan harus dijalani peserta rehabilitasi minimal selama 6 bulan.
Saat pertama datang,
Peserta rehabilitasi ditempatkan di ruang primary.
Untuk diketahui riwayat penggunaan narkobanya.
Dan menjalani detoksifikasi.
Peserta yang tidak dapat dikendalikan.
Dengan terpaksa akan ditempatkan di ruang isolasi sampai tenang.
Selama 5 bulan pertama.
Peserta rehab menjalani program yang telah ditentukan pembimbing.
Seperti penyaluran bakat seni atau olahraga.
Untuk menguatkan sisi spiritual.
Mereka harus mengaji dan mengikuti ibadah lainnya.
Para penghuni tempat rehabilitasi ini rata-rata masih termasuk usia sekolah.
Pengelola pondok menyediakan sekolah mulai SMP hingga SMA.
Sehingga peserta rehabilitasi tidak harus putus sekolah.
Kalau rata-rata 25 ke bawah, kebanyakan.
Memang kita untuk generasi muda, Mas.
Jadi sekarang kan kebanyakan kan yang memakai narkoba itu kan yang dirusakkan generasi muda.
Jadi kita perbaikan untuk generasi muda.
Masa jenjang masa depannya masih lama, Mas.
Kita kan juga ada sekolah untuk jenjang lanjutan pendidikan kan kita juga ada.
Pemerintah telah menganggarkan 10 miliar rupiah.
Untuk membangun tempat rehabilitasi narkoba berbasis pesantren.
Pesantren memang diharapkan berperan lebih aktif dalam pemberantasan narkoba.
Ya, berbagai langkah preventif sudah dilakukan.
Namun mengapa penyalahgunaan yang membuat permintaan terhadap narkoba di Indonesia masih tinggi?
Apakah hukuman mati kurang membuat jera?
Kami jeda dan perbincangan akan kami lanjutkan.
Ya utama sih dari pergaulan, lebih dekat sama Allah.
Ya itu sih, jangan ya kalau kita ada ngajak teman yang nggak benar sih usahain jangan ikut-ikutan.
Malah kita harus memberitahu ke teman kita.
Udah lah lu jangan kayak begini-begini, itu dosa.
Itu sih lebih ke situ.
Masih bersama Anda, berbagai upaya dilakukan pemerintah untuk memutus rantai penjualan narkotika.
Salah satunya dengan menerapkan hukuman mati.
Ya, walau menuai kontroversi, sejumlah terpidana mati telah dieksekusi dalam kurun waktu 3 tahun.
Berikut ini sejumlah nama yang masuk daftar eksekusi sejak tahun 2015.
Dalam kurun 3 tahun, Kejaksaan Agung telah melaksanakan 3 tahap eksekusi bagi para terpidana mati kasus narkoba.
Sejumlah nama mencuat dan acap kali jadwal eksekusi dirilis.
Tercatat ada 18 terpidana mati yang telah dieksekusi dalam gelombang yang berbeda.
Salah satunya Rani Andriani asal Cianjur, Jawa Barat.
Rani divonis hukuman mati oleh Pengadilan Negeri Tangerang karena kedapatan membawa 3.500 gram heroin.
Ia ditangkap bersama dua saudaranya, Meirika Ola serta Maharwan, dan ketiganya divonis hukuman mati.
Namun hanya grasi Rani yang ditolak Presiden Joko Widodo.
Ia pun menjadi salah satu yang harus terkena peluru sang eksekutor pada gelombang pertama Januari 2000.
Pada eksekusi gelombang kedua, nama Zainal Abidin menjadi salah satu yang disebut.
Pria asal Palembang, Sumatera Selatan itu ditangkap di kediamannya dengan barang bukti berupa 58,7 kg ganja pada Desember 2000.
Awalnya ia hanya divonis hukuman 18 tahun penjara.
Tetapi hasil banding malah memutuskan divonis hukuman mati.
Zainal pun dieksekusi di Nusa Kambangan pada April 2008.
Freddy Budiman menjadi nama yang paling disorot publik ketika jadwal eksekusi gelombang ketiga dirilis.
Freddy ditangkap ketika kedapatan menyelundupkan 1,4 juta pil ekstasi dari Tiongkok.
Selama mendekam di Lapas Cipinang, ia pun diketahui menjalankan bisnis narkoba dari dalam lapas.
Ia dipastikan terkena salah satu peluru juru tembak.

2016. Kita main narkoba itu semuanya itu karena keadaan aja.
Dan Deputi Bidang Pemberantasan Badan Narkotika Nasional Irjen Arman Depari dan Ketua Umum Gerakan Mencegah Daripada Mengobati.
Jeffrey Tambayong masih bersama kami di sini di After.
Kalau kita bicara langsung nih Pak Arman terkait dengan hukuman mati.
seberapa efektif itu memang bisa membuat jerah dan membantu deputi pemberantasan untuk mengungkap kasus narkoba

Kita lihat sebenarnya undang-undang kita, undang-undang narkotik, undang-undang nomor 35 tahun 2009 ini.
Boleh dikatakan salah satu undang-undang yang memberikan ancaman hukuman yang terkeras dan terberat di dunia.
Kenapa? Karena undang-undang ini sudah membatasi ada hukuman yang minimal.
Dan hukuman yang paling tinggi adalah hukuman seumur hidup sampai hukuman mati.
Nah, kalau dilihat apa dampaknya, ya kita seharusnya harus melihat bahwa tujuan penghukuman itu adalah untuk memberikan efek jera kepada pelakunya.
Dan juga untuk melindungi masyarakat yang lain.

nah oleh karena itu kita harus melindungi masyarakat yang lain
Kita harus percaya karena ini adalah hukuman mati merupakan hukum positif di negara kita dan masih berlaku.
Nah, permasalahannya sekarang kalau hukuman sudah dijatuhkan, tetapi kita belum melaksanakan.
Nah, di sini yang perlu konsistensi.
Nah, kalau kita lihat atau kita bandingkan dengan negara-negara lain, terutama negara tetangga kita, misalnya Malaysia, Singapura, dan China.
Mhm.
Dalam batas batas tertentu, artinya kasus narkoba sekecil apa pun kalau memang sudah dijatuhkan atau divonis hukuman mati, ya itu tinggal dilaksanakan.
Betul, tidak mengulur waktu lama begitu ya.
Permasalahannya tadi seperti disampaikan di sini memang banyak yang pro dan kontra.
Nah, seharusnya itu kita harus lupakan.
Karena itu adalah hukuman.
Hukum kita yang harus kita hormati.
Dan kalau kita itu laksanakan, itu juga sebenarnya memberikan keadilan bagi para korban.
Kemudian kalau kita lebih jauh lagi, undang-undang ini masih berlaku dan tidak bertentangan dengan hukum yang lain.
Bahkan tidak ada satupun ketentuan nasional dan internasional yang dilanggar.
Kalau hukuman mati dilaksanakan.
Nah, memang kita belum pernah melakukan survei sejauh mana dampaknya terhadap pengguna narkoba.
Tetapi kalau kita lihat di negara lain lagi, seperti tadi disampaikan ada di Filipina dengan tindakan yang keras seperti itu.
Kita melihat bahwa hasilnya hampir.
Tidak ada lagi penyalahguna dan penjahat-penjahat narkoba yang masuk ke Filipina akibat tindakan itu.
Jadi memang diharapkan konsistensi itu ya Pak ya, hukum harus dilaksanakan.
Harus ditegakkan.
Tapi tadi juga ada fenomena begitu yang juga terjadi bahwa para napi yang ada di dalam penjara juga masih ternyata berbisnis narkoba dari dalam.
Itu bagaimana menurut Pak?
Karena mereka sudah masuk listing tuh, Pak.
Ini masalah kita memang ya. Salah satunya napi.
Jadi kalau kita sekarang ini melakukan pengawasan di pantai kita, di perbatasan-perbatasan laut, perbatasan darat di Kalimantan kemarin, perbatasan udara di airport.
Maka rupanya salah satu lagi yang perlu kita awasi itu di lapas.
Itu bukan ini akhir ya.
Tempat akhir begitu.
Nah, itu yang saya bilang tadi. Kenapa mereka masih bisa?
Karena TPPU-nya ini belum dituntaskan.
Mereka masih bisa mengambil keuntungan.
Mereka masih punya uang untuk melakukan segala sesuatu.
Nah, salah satu alasan dari mereka, ada beberapa yang sempat saya tanya dan wawancarai.
Mereka memerlukan uang itu bukan.
Hanya untuk biaya mereka di dalam.
Tapi dengan harapan kalau mereka punya uang, mereka bisa melakukan upaya upaya hukum yang lain untuk memperingan hukumannya.
Nah, tentu menurut mereka harus memiliki uang untuk itu.
Nah, oleh karena itu tadi saya sampaikan.
Tindak pidana pencucian uang ini.
Harus dan mutlak ditindaklanjuti setelah kasus narkotiknya kita tangani.
Iya, itu harus sinkron semua ya Pak ya. Berarti berbagai macam kementerian juga harusnya ikut serta menggodok masalah ini.
Iya, kemudian komunikasi di antara mereka juga harus dibatasi.
Karena ini yang sangat vital.
Bagaimana mereka bisa berhubungan dengan dunia luar sementara mereka ada di dalam.
Tentu melalui komunikasi.
Komunikasi itu bisa dengan elektronik.
Ya, handphone misalnya.
Berbagai macam internet mungkin bisa masuk ya.
Internet. Komunikasi zaman now, Komunikasi yang
Atau komunikasi langsung pada saat mereka dijenguk atau dibesuk.
Kalau dari Pak Jeffrey Tambayong terakhir, Pak.
Sebagai Ketua Umum GMDM, ini juga yang akhirnya sinkronisasi dengan BNN bekerja sama itu.
Rekomendasi apa aja yang
Akhirnya harus diberikan saat ini, Pak, untuk memberantas itu semua?
Untuk memberantas dan supply maupun demand itu ya.
Kami punya dua moto selain tadi hari penyuluhan itu.
Jadi pertama keluarga adalah benteng utama.
Yang kedua, yang utama, kedekatan dengan Tuhan adalah benteng utama dari bahaya penyalahgunaan narkoba.
Jadi harus dibangun keluarga-keluarga yang saling terbuka satu dengan yang lain.
Jadi pembinaan keluarga ini sehingga ada komunikasi antara orang tua dan anak secara aktif.
Dan anak nggak takut curhat.
Sama orang tua tentang apa yang terjadi.
Karena sekarang kita harus sadar pemakaian narkoba sudah sampai anak-anak SD.
Bahkan kemarin kami dapat berita anak-anak PAUD pun ada yang terpapar karena narkoba. Ini kan cukup mengerikan.
Bukan lagi anak-anak SMP atau SMA, anak-anak SD pun sudah cukup banyak.
Karena banyak mereka tentu tidak tahu bahwa itu narkoba.
Jadi kayak permen dan lain sebagainya.
Cuma yang saya harapkan dari IPWL GMDM harus ada benar-benar hubungan yang baik.
Saling sinergi antara para stakeholder, terutama BNN dengan polisi, dengan Kemensos, dengan tupoksi masing-masing.
Misalnya BNN dengan pemberantasan, pencegahan, lalu dengan Kemenkes untuk masalah kesehatannya.
Kemensos untuk rehabilitasi sosial, lalu sinergi.
Dan Pak Presiden, ya terutama Pak Arman dan tim nggak usah takut.
Mau orang bilang asasi manusia karena ini korban udah begitu banyak.
Hari-hari hampir 100 orang mati.
Satu tahun hampir.
Putra-putra dan rata-rata kan yang anak-anak muda yang overdosis begini.
Jadi nggak usah takut dengan asasi.
Kita kucing anjing aja kita lindungi, apalagi manusia, hak asasi ya.
Binatang aja kita lindungi.
Tapi kalau udah kayak harimau kemarin di Kalimantan ditembak.
Kan itu dilindungi sebenarnya.
Karena harimau udah punah.
Tapi ketika udah memangsa manusia kan itu akhirnya ditembak juga.
Nah, ini bukan kita nggak menghargai nyawa manusia.
Kita sangat menghargainya.
Tapi kalau udah mereka terus bikin korban.
Bahkan kemarin tadi diomongin kan.
Umur 70 tahun yang sudah hukuman mati mengedarkan narkoba.
Nah, dan ada yang udah ada yang 10 tahun, ada 5 tahun.
Udah kelamaan di penjara, dia bukannya tobat di dalam penjara.
Malah akhirnya ini ya.
Jadi udah hukuman mati itu.
Makanya himbauan saya juga dari sini mudah-mudahan didengar oleh Pak Jaksa Agung.
Yang sudah inkrah udahlah, jangan lama-lama lagi.
Akhirnya menimbulkan kecurigaan rakyat.
Ada apa ini? Kenapa kok ditunda-tunda begitu?
Jangan-jangan uang-uang jaringan narkoba ini akhirnya bisa menghambat.
Tempat itu semua yang tadi Pak Amran katakan.
Tolonglah kami rakyat masyarakat ini sudah benar-benar gerah.
Dan udah benci sekali dengan narkoba ini.
Seru ya perbincangan kita pada hari ini.
Mudah-mudahan juga ada satu hal output.
Yang bisa kita hadirkan juga.
Nanti kita bisa lihat bersama.
Kita bisa saksikan bersama bahwa narkoba betul-betul hilang ya.
Dari tanah air.
Terima kasih Deputi Bidang Pemberantasan BNN Pak Erjen Arman Depari.
Dan juga Ketua Umum GMDM Pak Jeffrey Tambayong.
Sudah hadir di After 10 hari ini.
Kita sudah semakin melek seputar pencegahan narkoba tentunya.
Penyalahgunaan obat terlarang tentu berdampak negatif.
Bagi mereka yang mengkonsumsinya.
Itu sudah pasti.
Ya, dan kami akan bahas bahaya narkoba dari sisi kesehatan.
Usai jeda tetap di After.
Terima kasih, Pak Arman.